Saudara-saudara kita yang wafat adalah atas kehendak Sang Pencipta.
Kita harus peduli dan tidak boleh menyia-nyiakan mereka.
Beri kemudahan kepada mereka untuk dimakamkan di tempat yang telah disiapkan.
Kewajiban kita umat beragama untuk membantu dan mempermudah proses pemakaman.
Sesuai protokol kesehatan.
Bersatu melawan COVID-19.